Jakarta dalam hal ini pemerintah Indonesia saya kira tetap memiliki peran yang sangat strategis untuk.
Misalnya mendorong langkah-langkah yang efektif di tingkat ASEAN.
Mendesak junta militer di sana untuk membebaskan tahanan politik.
Mengatasi krisis kemanusiaan dan juga krisis hak asasi manusia.
Tentu ada banyak pertimbangan yang akan disampaikan oleh wakil-wakil negara di ASEAN, termasuk Indonesia.
Salah satu yang telah kami bicarakan dengan Kementerian Luar Negeri Indonesia adalah.
Usaha Indonesia untuk mendorong adanya dialog.
Nah, dialog ini dipandang relevan untuk memastikan agar ada semacam prioritas untuk perlindungan masyarakat di Myanmar atau di Burma.
Sehingga tidak lagi mengalami kekerasan.
Nah, mengenai sikap-sikap dari negara-negara lain, memang tidak semuanya memiliki sikap yang sama seperti Indonesia.
Saya kira sejak awal Indonesia sudah menyuarakan pentingnya penghentian kekerasan dan meminta Tatmadaw.
Pasukan bersenjata Burma untuk menghentikan kekerasan, membebaskan tahanan politik, dan juga memprioritaskan keselamatan rakyat di sana.
Beberapa negara ASEAN lain seperti Malaysia, Singapura, Filipina, termasuk juga yang paling vokal saya kira.
Di dalam melakukan melibatkan diri mereka untuk mendorong upaya penyelesaian konflik politik di sana secara damai.
Sementara negara-negara ASEAN lain seperti Thailand, Vietnam, atau Laos itu memberi sinyal.
Lebih cenderung mendukung Tatmadaw, mendukung kekuatan bersenjata Burma dengan hadirnya mereka.
Atau representasi dari mereka di dalam peringatan kekuatan bersenjata pada beberapa pekan yang lalu.
Nah, ini satu tantangan besar sebenarnya buat Indonesia, terutama karena kedatangan Jenderal Min Aung Hlaing.
Yang akan menimbulkan banyak sekali spekulasi, saya kira.
Tadi Prof Ikik sudah bilang bahwa apa pun keputusannya mungkin akan ditolak.
Rasanya sih saya kira kalau keputusannya mendukung junta tentu tidak akan ditolak gitu ya.
Tetapi apakah ASEAN akan sekonservatif itu yang mungkin harus kita desakan agar tidak ke arah sana.
Mengingat suaranya yang sangat terbelah.
Yang pasti konferensi tingkat tinggi darurat ini adalah krisis eksistensial bagi blok ASEAN dalam menghadapi tantangan-tantangan besar di Myanmar.
Untuk mempertaruhkan kredibilitasnya.
Ini juga satu ujian terbesar dalam sejarah ASEAN.
Apakah mereka akan terus terjebak di dalam prinsip non interferensi?
Padahal di dalam prinsip non interferensi di bawah hukum internasional ada yang memang dibolehkan, permissible under international law.
Ada juga yang memang tidak diperbolehkan, impermissible.
Nah, yang diperbolehkan tentu menyangkut kedaulatan negara, wilayah, integritas teritorial.
Tetapi yang saya kira dimungkinkan dalam piagam PBB adalah intervensi kemanusiaan untuk menghentikan pertumpahan darah atau bahkan perang saudara yang memang sudah banyak dinilai oleh para scholars, para cendekiawan, dan juga para ahli studi politik di Myanmar.
Untuk bisa terjadi mengingat adanya berbagai kelompok bersenjata etnik yang juga melakukan perlawanan terhadap junta militer.
Ini yang sangat memprihatinkan kami sebenarnya situasi krisis hak asasi manusia dan krisis kemanusiaan, termasuk anak-anak yang harus masuk ke goa-goa bersembunyi bersama orang tua mereka.
Dan bahkan ada yang banyak yang tewas karena ditembak ketika tentara-tentara Tatmadaw itu masuk ke rumah-rumah dan melakukan tindakan kekerasan dengan senjata yang sangat berat.
Oke, nanti setelah jeda kita akan membahas.
Apakah ASEAN sebenarnya memang masih punya gigi?
Di.
Untuk mengontrol atau memastikan konflik di kawasan ini bisa terkendali gitu.
Dan mengutip tadi yang disampaikan Mas Usman juga, apakah kira-kira ASEAN masih sekonservatif itu?
Nanti kita bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.